Tetap seperti yang kami berlakukan seperti Senin kemarin, semua harus menyiapkan tempat cuci tangan dalam posisi air yang mengalir, disiapkan sabun atau hand sanitizer.
Kemudian kalau memang sudah ada indikasi demam, batuk, flu, maka diharapkan langsung melakukan layanan faskes terdekat.
Jadi mereka diharapkan bisa proaktif untuk mengakses faskes terdekat.
Eselon 2 dan 3 memang kami harapkan tetap masuk karena mereka akan menjadi bagian dari motor berbagai upaya percepatan penanganan COVID-19 ini.
Kita sudah harus melakukan tracing. Per hari ini sudah dilakukan dari 30 tim reaksi cepat Dinas Kesehatan.
Ada 1.600 tim reaksi cepat dari Dinas Sosial.
Kemudian kami minta bahwa dari FKM akan membantu tracing supaya mereka yang masuk dalam orang dengan resiko karena sudah sempat kontak langsung, kontak fisik dengan mereka yang sudah teridentifikasi COVID-19 positif.
Maka segera mereka akan kita lakukan isolasi.
Nah, saya ingin menyampaikan kepada teman-teman semua bahwa isolasi itu bukan alienasi.
Jadi mengisolasi diri itu tidak berarti mereka diasingkan.
Tapi bahwa ini di dalam konteks untuk bisa melakukan observasi paling tidak minimal selama 14 hari masa inkubasi virus COVID-19 ini.
Jadi kita sudah melakukan tracing, kita mulai dari hari ini.
Hari ini juga disiapkan surat edaran ke puskesmas, ke pustu, kemudian Polindes dan Ponkesdes.
Diharapkan bahwa di puskesmas mereka juga membuka posko.
Jikalau masyarakat kemudian ingin melakukan konfirmasi karena batuk, konfirmasi karena flu, konfirmasi karena demam, supaya tidak terjadi kepanikan.
Maka posko di masing-masing puskesmas.
Diharapkan sudah bisa mulai lebih aktif lagi besok.
Kemudian kita berharap bahwa pustu, tidak setiap pustu.
Pustu adalah puskesmas pembantu.
Tidak setiap pustu ada dokternya.
Tapi kita berharap bahwa Pustu, kemudian Polindes dan Ponkesdes.
Di mana di situ ada bidan dan di situ ada perawat.
Tetap juga memberikan edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat.
Ingin melakukan cek kesehatan.
Misalnya silahkan mereka ke puskesmas.
Dan apa yang mereka konfirmasi dari tetangga.
Mungkin konfirmasi dari berbagai sosial media.
Supaya mereka bisa mendapatkan ketenangan.
Kalau mereka bisa mengakses ke faskes terdekat.
Kemudian kaitan dengan tempat hiburan dan wisata.
Koordinasinya ini agak maraton dengan pengusaha pariwisata.
Ada KIPI, ada ASITA, ada HPI, ada BHRI, ada Hiperhu, kemudian Putri dan BPPD.
Maka dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19.
Pemprov Jawa Timur mendorong seluruh pemerintah dan kota.
Untuk segera melakukan pembatasan.
Sampai dengan menutup operasional bidang usaha.
Usaha hiburan malam.
Yang biasanya banyak dihadiri oleh masyarakat.
Apakah itu klub malam, diskotik, dan karaoke.
Kita berharap bahwa nanti malam mereka sudah saling menyesuaikan diri.
Untuk mulai menutup tempat-tempat hiburan malam.
Saya rasa gitu, teman-teman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Terkait ODP tadi berarti ada penambahan, Bu, sebelumnya 20.
Ya.
Jadi kalau ODP itu bukan positif, teman-teman.
Jadi ada ODR, ada ODP, ada PDP.
Kebetulan tadi malam yang PDP tambah satu.
Ada warga kita yang baru pulang dari Hong Kong.
Kemudian dari Juanda.
Dirujuk ke Rumah Sakit Jiwa Menur.
Seperti yang kemarin teman-teman lihat sana.
Tadinya ada 9.
Kemudian 18 sudah kembali ke keluarga mereka masing-masing.
Dan satu orang dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Ini yang PDP.
Kemudian ODP seperti yang kemarin ada 25.

29. Rumah sakit mana saja, Bu, yang PD?
Yang boleh Pak Joni.
PDP di rumah sakit mana saja?
untuk yang positifnya
pending ya pak
pdp di bagi bagi
kalau satu ya

Informasi dari Pak Dirjennya.
di kondisi sekarang
dan di sutomo stabil baik
Apakah

Dari Saiful.
Iya. Jadi gitu ya.
Mungkin nanti malam kita ketemu lagi.
Insya Allah. Publik minta pemerintah transparan.
Seperti Jakarta membuka peta sebaran.
Kelurahan mana saja yang
Masyarakat Jawa Timur kenapa merahasiakan, Bu?
Kita sih sebenarnya tidak merahasiakan.
Hanya kita melakukan tracing.
Saya sampaikan kepada teman-teman.
Jadi tracing sebetulnya.
Secara tertutup sudah dilakukan.
Dan hari ini dari data-data yang kemarin diumumkan oleh pemerintah pusat, Pak Yuri, maka hari ini tim tracing itu bekerja.
Jadi isolasi itu sebetulnya kita berharap bahwa mereka akan diisolasi di dalam keluarga mereka masing-masing. Gitu.
Tim ini sedang di jalan sekarang.
Artinya peta digital akan dibagikan kepada warga nanti? Ya.
Kepada tim, pasti mereka harus membawa peta itu. Kepada tim mereka harus pegang.
Alasan menutupi akses itu ke masyarakat kenapa sih? Pertimbangannya apa?
Jadi ada kekhawatiran kami bahwa mereka, saya tadi sampaikan, isolasi itu bukan alienasi.
Isolasi bukan alienasi.
Teman-teman, ketika tanggal 1 dini hari sudah masuk tanggal 2, itu ada, saya kebetulan berhenti di salah satu rest area.
Beliau sebetulnya mau ke Depok, saya ingin sampaikan, beliau sebenarnya mau ke Depok.
Beliau dari Banyuwangi, ketemu saya di rest area di area Pasuruan.
Bu, saya ini mau ke Depok, tapi kok enggak boleh pulang ya Bu ya?
Takut nanti kena sebaran virus.
Ini true story yang saya temukan dini hari. Di ruangan ini ada beberapa yang ikut mendengarkan testimoni dari seorang ibu.
Jadi saya ingin menyampaikan kepada teman-teman bahwa isolasi itu bukan alienasi.
Alienasi itu keterasingan. Kita tidak sedang mengasingkan.
Tapi ini untuk mempermudah observasi di saat masa inkubasi harus dilakukan proses apa.
Layanan-layanan dan monitoring tertentu.
Bu, nanti Satgas ini akan melakukan pengecekan door to door tidak, Bu?
Enggak, door to door enggak, tapi kita akan menyiapkan self check COVID-19.
Nanti malam saya rasa teman-teman kita akan ketemu lagi.
Jadi saya ingin teman-teman bisa melakukan self check betapa yang harus dicek 40,7 juta.
Kalau door to door itu berapa banyak?
Orang yang punya kemampuan dan berapa reagen kalau mau dicek gitu.
Nah, oleh kalau mau di swab.
Jadi kalau self check hari ini kita pada era 4.0, saya rasa ini bisa borderless.
Masyarakat di Indonesia di mana pun bisa mengikuti format self check.
Ini formatnya sudah selesai.
Tapi nanti malam saya ingin kalau teman-teman berkenan hadir.
Kita ingin display.
Bagaimana teman-teman bisa self check untuk bisa mengetahui hal-hal yang kemungkinan teridentifikasi atau tidak.
Ya, sama aja.
Bu, perbedaan.
Dengan Jawa Barat kan Jawa Timur cukup cepat ini perkembangannya, sementara Jawa Barat masih tiga. Ini yang
Tindakan apa, Bu? Apakah Teman-teman, terima kasihlah, terima kasih. Ya. Bu, soal SMK, Bu, Ada keluhan dari warga yang anaknya apa itu, praktek lapangan di perusahaan kan itu tidak libur. Apa? Bagaimana, Bu, untuk mengantisipasi anak-anak SMA harusnya libur, tapi praktek lapangan di perusahaan dan
Ini saya rasa informasi yang sangat penting.
Saya akan segera koordinasikan karena kita membahas ini tadi yang sedang apa.
Kita sedang mengkoordinasikan untuk yang di Sutomo.
Sudah dikoordinasikan dengan FK UNAIR untuk libur.
Ini yang dokter ya.
Yang koas di Brawijaya, di Saiful Anwar.
Sudah dikoordinasikan dengan Dekan Fakultas Kedokteran UB juga untuk diliburkan.
Kalau untuk ini saya akan komunikasikan supaya bisa segera diambil keputusan bahwa yang PKL harus libur.
Ya, gitu ya. Bu, tolong Data Bu, yang meninggal satu orang atau dua orang di Saiful?
Ada konfirmasi memang dua meninggal.
Yang satu dalam konfirmasi negatif.
Yang satu dalam konfirmasi positif.
Lalu yang enam kemudian di rumah sakit mana saja, Bu, di Surabaya?
Sebaiknya teman-teman begini.
Sekarang kita sama-samalah mengambil posisi psikologis kita.
Kalau kita mengambil posisi psikologis kita, hari ini itu ada kecenderungan.
Rumah sakit-rumah sakit daerah yang menerima pasien sudah ada gejala sesak nafas misalnya.
Langsung serta-merta mau dirujuk ke Sutomo.
Sudah ada kekhawatiran-kekhawatiran seperti itu.
Jadi kalau misalnya kemudian terkonfirmasi, di rumah sakit itu ada yang belum apa-apa ya.
Ini baru sesak nafas atau baru batuk.
Itu sudah COVID plus.
Sudah itu loh.
Itu yang saya ingin teman-teman juga menjaga.
Bahwa ada tenaga medik, ada paramedik, ada juga masyarakat yang berkunjung ke pasien.
Dan seluruh pasien kita menjaga semuanya dengan format apa?
Penyelenggaraan layanan kesehatan yang sudah terstandardisasi.
Karena untuk mereka yang sudah masuk indikasi PDP.
Itu kan ruang isolasinya juga.
Tidak bisa banyak orang mengakses ke sana.
Jadi kekhawatiran-kekhawatiran itu mari kita jaga bersama secara psikologis.
Dan saya minta tolong teman-teman untuk tetap bisa menjaga suasana.
Jangan sampai panik.
Insya Allah kita melakukan ikhtiar semaksimal mungkin untuk melindungi masyarakat Jawa Timur.
Mengenai RAU.
itu ingin buatnya tutup sampai kapan
itu yang kita inginkan
Tutup sampai kapan? Kenapa?
Itu yang ditutup tempat diskotik hiburan malam atau seluruh hotel?
Yang hiburan.
Tadi yang ini aja teman-teman mungkin ya, boleh dibaca ya.
Yang di karantina itu di mana, Pak? Sudah pulang.
Saya sudah bilang tadi yang 8.
Belas sudah.

Sutomo. Bu, yang meninggal tadi, Bu, berapa, Bu? Bu, yang meninggal itu kapan, Bu?
oh bukan itu